Ya, memang jarum pentul dan juga hijab itu kan susah dipisahkan ya.
Banyak sekali jarum pentul yang harus dipasang ya untuk bisa membuat hijabnya lebih rapih.
Nah, jarum tajam tanpa ujung ini kan dipilih para hijaber karena dianggap praktis dan juga cepat untuk menyematkan jilbab.
Tapi ujungnya yang tajam dan terbuka kerap mengundang bahaya tertusuk atau mungkin seperti yang tadi tertelan tidak sengaja.
Yang terjadi di Bandung tadi.
Nah, berikut kami berikan beberapa tips aman menggunakan jarum pentul dan alternatifnya.
Ya, bahayanya dari jarum pentul itu bisa saja tertelan atau yang kerap terjadi ini adalah tertusuk secara tidak sengaja.
Nah, kenapa kok bisa tertelan?
Ini kerap kali karena hijaber sering secara sementara menyimpan jarum pentulnya di mulut seperti ini.
Dianggap mudah, cepat, dan paling dekat.
Nah, di sini hijaber lupa karena sebenarnya banyak tempat penyimpanan lain yang lebih aman untuk penyimpanan sementara.
Misalnya di baju seperti ini.
Atau di atas jilbab yang sedang diperbaiki seperti ini.
Aksesoris penyemat hijab ini memang terus bermunculan.
Salah satunya adalah klip Turki.
Ini adalah alternatif pengganti dari jarum pentul yang tidak ada tajam-tajamnya sama sekali seperti ini.
Pemakaiannya pun cukup mudah, tinggal diklik seperti ini.
Tanpa ada tajam-tajamnya sama sekali dan cukup rata.
Nah, ini nih yang unik.
Saya kerap menemukannya di pesantren.
Banyak santriwati menggunakan klip kertas untuk menyematkan hijabnya.
Pemakaiannya pun cukup mudah, tinggal diklik seperti ini.
Dan rapat, tidak tajam.
Beberapa kreasi pun ada, misalnya menambah juntaian aksesoris di bawahnya.
Tips berikutnya adalah dengan membuang semua jarum pentul.
Peniti, dan juga penyemat lainnya yang tajam.
Yakni dengan menggunakan hijab instan.
Ada dua hijab instan yang saya temukan di pasaran.
Yang pertama adalah segi empat instan.
Ini biasa digunakan untuk suasana yang formal maupun casual.
Pemakaiannya pun cukup mudah.
Tinggal dimasukkan tanpa jarum pentul sama sekali.
Hijab ini bisa dikreasikan.
Misalnya seperti ini.
Atau ada juga inovasi, ada ringnya di sini.
Jadi ujung-ujung hijabnya tinggal dimasukkan seperti ini.
Dan bisa dikreasikan lebih.
Hijab instan yang kedua adalah pasmina instan.
Sama dengan segi empat instan.
Ini tidak menggunakan sama sekali pentul ataupun peniti.
Tinggal dimasukkan seperti ini.
Nah, tanpa menggunakan pentul dan peniti sama sekali,
Tetap cantik kan?